Personel tim gabungan melakukan penyisiran hingga ke hulu Sungai Batang Anai.
Untuk mencari 6 korban hilang yang terseret saat banjir lahar hujan melanda wilayah Malibo Anai pada Sabtu malam.
Para korban merupakan pengendara yang terjebak dan terseret arus sungai saat banjir lahar hujan melanda.
Tim gabungan menggunakan perahu karet dan tim arum jerat untuk mencari korban di sepanjang aliran sungai.
Pencarian akan dilakukan hingga 3 hari ke depan.
Kita pencarian yang berdasarkan orang kita.
Datang 6 orang lagi, Pak. Daerah yang kemungkinan korban terseret.
Kita mulai dari Lembah Anai ini sampai ke aliran Batang Anai yang sampai ke Muara Anai.
BMKG memprediksi hujan dengan intensitas sedang hingga lebat masih berpotensi melanda kawasan Sumatera Barat hingga 22 Mei nanti.
Hal ini dikhawatirkan akan menimbulkan
Mengingat masih banyaknya material vulkanik di puncak Gunung Marapi yang hingga saat ini masih mengalami erupsi.
BMKG Sumbar menyebut material letusan Marapi dikhawatirkan bisa menyebabkan galodo atau banjir bandang susulan.
BMKG mengingatkan tim SAR gabungan tetap waspada dalam melakukan pencarian korban lahar hujan Gunung Marapi di Sumatera Barat.
Jadi di situ material-material letusan Gunung Merapi itu dapat mengakibatkan galodo.
Terutama untuk tim pencari, apabila BMKG mengeluarkan peringatan dini, mohon dipahami bahwa resiko terjadi banjir secara tiba-tiba.